Sementara itu, Presiden Joko Widodo buka suara terkait putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menolak seluruh gugatan sengketa Pilpres 2024.
Jokowi menyebut pertimbangan hukum putusan MK.
Mengonfirmasi bahwa tuduhan-tuduhan kecurangan dalam pemilihan presiden 2024 tidak terbukti.
Presiden Joko Widodo mengatakan.
Pemerintah menghormati putusan MK yang final dan mengikat terkait sengketa Pilpres 2024.
Menurut Jokowi, pertimbangan hukum dari putusan MK telah menyatakan.
Segala tuduhan yang dialamatkan kepada pemerintah.
Seperti politisasi bansos hingga mobilisasi aparat tidak terbukti.
Jokowi pun mengajak semua pihak untuk kembali bersatu dan bekerja untuk negara.
jokowi menuntut putusan mk yang menolak seluruh gugatan sengketa pilpres dua ribu dua puluh satu
Mati putusan MK yang final dan.
Mengikat. Dan pertimbangan hukum dari putusan MK.
Yang juga menyatakan bahwa tuduhan-tuduhan kepada pemerintah.
Politisasi bansos, kemudian mobilisasi aparat, ketidaknetralan kepala daerah.
Telah dinyatakan tidak terbukti. Ini yang penting bagi pemerintah ini.